WHO mencatat pada 21 November 2021 jumlah pasien positif COVID-19 yang dirawat di rumah sakit di DKI Jakarta meningkat.
Sejumlah rumah sakit rujukan COVID-19 di ibu kota menyatakan siap bila terjadi lonjakan jumlah kasus positif, terutama pada masa libur Natal dan Tahun Baru mendatang.
Rumah sakit rujukan COVID-19 di ibu kota menyebut siap menghadapi lonjakan jumlah kasus positif COVID-19.
RSPI Sulianti Saroso, Jakarta Utara salah satunya.
Hingga Jumat pagi, tingkat keterisian kamar rawat inap di rumah sakit ini hanya sekitar 30%.
Pihak rumah sakit menyatakan akan memaksimalkan kapasitas kamar rawat inap yang tersedia, yaitu 140 kamar bila jumlah kasus positif melonjak saat libur Natal dan Tahun Baru mendatang.
Jadi antisipasi atau persiapan kita satu dari SDM dulu.
jadi sdm dulu
SDM.
Dokter, perawat, dan penunjang yang lain.
Kemudian sarana prasarana yang lain ya.
Contohnya alat pelindung diri, obat-obatan, kemudian alat laboratorium, dan juga ambulan itu penting sekali.
Kemudian, nah tempat tidur, kalau tempat tidur kan sudah ready dari kemarin.
Jadi tempat tidur yang isolasi maupun isolasi negatif termasuk ICU.
Insya Allah kita sudah.
Sementara itu, Kepala Staf Kepresidenan Muldoko mengunjungi Wisma Karantina Pademangan, Jakarta Utara pada Jumat pagi.
Ia memastikan proses karantina pelaku perjalanan dari luar negeri berjalan baik untuk mencegah penyebaran virus corona yang berasal dari luar Indonesia.
Sepekan terakhir, Wisma Karantina Pademangan mencatat sedikitnya 9 hingga 20 pelaku perjalanan dari luar negeri dinyatakan positif COVID-19 saat menjalani karantina.
Mayoritas adalah pekerja migran Indonesia.
Moeldoko meminta Wisma Karantina Pademangan memperketat pengawasan agar WNI yang sedang menjalani karantina menerapkan protokol kesehatan dengan baik hingga 25 November 2020.
Dari kapasitas 5.796 tempat tidur yang tersedia di Tower 8, 9, dan 10 Wisma Karantina Pademangan, sekitar 3.400 terpakai.
Muldoko mengimbau WNI yang berada di luar negeri agar mempertimbangkan rencana pulang ke Indonesia.
Jika terjadi lonjakan jumlah kasus positif COVID-19 di negara asalnya.